Warga Palestina di Gaza menggelar pemakaman untuk dua anggota senior Hamas.
Jawad Abu Samala, dan Zakaria Abu Amar.
Yang tewas dalam serangan udara di Khan Yunis, selatan Gaza pada hari Selasa.
Pihak Israel mengatakan Abu Samala telah memimpin sejumlah operasi.
Yang menargetkan warga sipil Israel.
Ia juga merupakan orang yang bertanggung jawab atas urusan ekonomi kelompok Hamas.
Selain anggota Hamas, tiga jurnalis di Gaza juga dilaporkan tewas ketika meliput.
Tercatat hingga hari Selasa sudah ada 6 jurnalis yang tewas.
Kementerian Luar Negeri Palestina menjelaskan serangan Israel sejak hari Sabtu.
Telah menghancurkan lebih dari 22.000 unit rumah.
Fasilitas kesehatan, serta merusak 48 sekolah.
Komisioner Tinggi PBB untuk Hak Asasi Manusia memaparkan.
Banyak warga sipil terluka dalam serangan.
Serangan Israel.
Serangan udara yang dilancarkan Israel dilakukan setelah Hamas.
Mengancam akan mengeksekusi tawanan setiap kali Israel.
Membom rumah Palestina tanpa peringatan.